Ngemplak, Kecamatan Muntilan, Kabupaten Magelang. Dulu nih Den, kesadaran pengelolaan sampah warga masih sangat minim. Sebelum adanya TPS 3R, banyak masyarakat membuang sampah sembarangan, Mbak, di sungai, di pinggir-pinggir jalan yang lega itu ya. Itu banyak sampah berceceran. Ketika musim hujan banyak selokan yang tersumbat oleh sampah. Karena masyarakat membuangnya sembarangan. Tapi sekarang sudah nggak gitu lagi, Den.

berarti sosialisasinya berhasil ndien su karena semuanya bisa langsung paham bagaimana memilah milik organik dan non organik biar langsung dijemput dibawa ke tps tiga r ya bu ya
Buang di tempat sampah organik dan non organik biar nanti diangkut. Kenapa? Ya, karena sudah ada TPS 3R. Jadi saya dibuang ke tempat penampungan. Nanti tiap hari Senin dan Kamis ada yang ngambil. Oh gitu. Berarti sosialisasinya berhasil, Densu, karena semuanya bisa langsung paham bagaimana memilah-milih organik dan non organik biar langsung dijemput dibawa ke TPS 3R ya, Bu ya. Betul. Berkat tanah yang subur sangat disadari oleh warga. Masyarakat secara sukarela memberikan kontribusi pada desa.
Ini merupakan hasil nyata. Hadirnya TPS 3R mampu mengubah pola pikir dan perilaku mereka.
Sebuah solusi jitu untuk
Desa yang maju.
Bu, saya petik ya.
Hadirnya TPS 3R ini sangat memberikan semangat untuk masyarakat, terutama dalam mengolah lahan pertanian.
Hasilnya seperti timun ini, besar, segar, dan organik lagi.
Iya, karena memang lahan ini tumbuh dan berkembang dari usaha warga, Densu. Dari mana nanti hasilnya digunakan kembali oleh warga.
Jadi dari masyarakat, oleh masyarakat, untuk masyarakat. Oh gini ya caranya. Dibalik.
Wah, kearifan lokal kayak gini memang harus dipertahankan, Dan.
Jangan sampai nanti generasi selanjutnya lupa atau bahkan nggak tahu akar mereka dari mana.
Iya, Nji, betul banget.
Kearifan lokal itu emang sulit dipertahankan, tapi bisa kalau ada kemauan dan juga usaha.
Seperti juga mengubah sebuah perilaku.
Perubahan perilaku itu seperti apa contohnya?
Contohnya seperti masyarakat di Desa Cemba Enrekang ini.
Kehadiran IPAL komunal di sini bisa mengubah perilaku masyarakat untuk menjadi lebih bersih dan sehat berkat program.
Mas. Menarik Pak. Saya mau nyoba dong.
Aku selalu salut dengan perjuangan masyarakat untuk berubah, Ji.
Bisa kita lihat sendiri, hadirnya program Sanimas memberikan dampak positif bagi masyarakat penggunanya.
Salah satunya perubahan perilaku ke arah yang lebih sehat.
Nah, betul tuh, Den.
Kisah menarik tentang perubahan perilaku masyarakat kali ini terdapat pula di Cemba Enrekang, Sulawesi Selatan.
Cemba merupakan salah satu pemukiman padat.
Dengan posisi rumah yang berdempetan.
Lokasi pemukiman berada di lahan miring perbukitan.
Kondisi ini juga diperparah dengan kebiasaan penduduk membuang air limbah domestik secara sembarangan.
Cekcok pun menjadi hal yang biasa bagi warga Cemba.
Biasanya akibat aliran air limbah tetangga.
Masih ada warga yang belum memiliki kloset sendiri.
Ada sih yang punya, tapi tangki septiknya masih belum sesuai standar yang semestinya.
Jadi kondisi masyarakat saya sebelum ada Sanimas ya kotor sekali.
Jadi kotor, limbah amburadul, tidak teratur.
Bahkan kalau di samping-samping rumah kita baunya sangat menyengat.
Bahkan sudah ada warga yang datang di rumah, persoalan dampak dari para limbah ini.
Kemarin ada warga saya yang datang di rumah cekcok persoalan itu karena limbahnya itu lewat di depan rumahnya.
Semua sudah berlalu, Ji.
Kehadiran program Sanimas membawa dampak positif bagi sanitasi warga Cemba.
Kini setiap warga pun sudah mempunyai kloset sendiri.
Air limbah dari kloset dialirkan ke ipal komunal melalui jaringan perpipaan.
Total 60 kepala keluarga dengan 244 jiwa pengguna sudah terlayani.
Bener banget, pembangunan infrastruktur dari Kementerian PUPR ini menelan biaya 450 juta rupiah dari APBN tahun 2016.
Pelaksana pembangunan dilaksanakan oleh KSM Sipatuju.
Sedangkan operasional dan pemeliharaan IPAL komunal dikelola oleh KPP Sipatuju.
Pembangunan sarana IPAL komunal ini sendiri bertujuan untuk mengelola air limbah domestik.
Tentunya di kawasan pemukiman padat penduduk, kumuh, dan masyarakat berpenghasilan rendah.
Agar lingkungan hidup menjadi bersih dan sehat.
Kalau sebelum dulu ada IPAL di mana Pak biasanya itu terjadi perkara itu?
Wah, itu perkara di tiap-tiap rumah.
Di samping-samping rumah airnya tergenang, genang air kotoran di situ. Oh.
Dan itu sumber penyakit, betul.
Nah, setelah ada ipal,
Setelah ada IPAL ya, alhamdulillah masyarakat bisa mengelola.
Sudah dia punya di samping-samping rumah bisa ditanami sayur-sayuran. Untuk
Untuk konsumsi, ya, konsumsi kebutuhan sehari-hari.
Setelah dibangunnya IPAL komunal, masalah sanitasi tak lantas terselesaikan ji.
Pada awalnya, warga belum bisa memberikan iuran untuk operasional.
Karena kondisi sosial dan perekonomian warga.
Nah, ketika masalah itu terselesaikan dan muncul lagi masalah lainnya.
Penyumbatan kerap kali terjadi.
Hingga memicu keributan.
Padahal sumber masalahnya karena warga masih belum mengerti cara membersihkan perangkap lemak di rumah mereka.
Bu, saya mau nanya, awal mulanya sebelum ada gas trap ini, biasanya pembuangan itu bagaimana, Ibu?
Di sekitar sini mengalir saja.
Dibuang-buang aja di sini gitu loh.
Tadinya kepikirannya apa, Bu, dengan program ini?
Waktu ketika disosialisasikan, Ibu kepikirannya apa?
Kira bagus karena bersih sudah itu lingkungan. Lingkungan.
Tidak ada air kotoran lagi mengalir.
Waktu tersumbat itu Bu, dampaknya apa?
Kembali lagi air mengalir. Terus?
Anu, di anu lagi perbaiki.
Masalah ini menjadi pengalaman berharga bagi mereka.
Perubahan perilaku warga pun semakin terlihat nyata.
Mereka menyadari pentingnya menjaga infrastruktur yang ada.
Tentu dengan cara memelihara dan rutin membersihkannya.
Hasilnya luar biasa, Dan.
Pekarangan mereka kini bebas dari becek akibat air limbah rumah tangga.
Sehingga mereka pun bisa menggunakannya untuk menanam aneka bunga, tanaman obat keluarga atau toga, sayuran, dan juga buah-buahan.
Nih, aku petikin ya Den buat kamu.
Gimana Densu, jambunya enak nggak? Enak.
Manis, banyak airnya.
Perlahan tapi pasti, perubahan itu terjadi.
Berkat usaha KSM dan KPP, dengan sosialisasi tanpa henti,
Kini, lingkungan sehat telah tercipta dan bebas dari masalah sanitasi.
Berubah memang gak mudah.
Perlu ada upaya pantang menyerah dan juga kerjasama yang erat di antara masyarakat.
Betul ji, masalah sanitasi tak semata tentang pembangunan infrastruktur saja.
Sanitasi menentukan kualitas hidup dan perilaku masyarakatnya.
Bu, gantian deh. Makasih.
Ji, berubah ke arah yang lebih baik itu emang sulit.
Tapi lebih sulit lagi kalau nggak mau berubah.
Karena ke depannya justru akan menimbulkan lebih banyak masalah lagi.
Iya, berubah itu juga butuh komitmen dan kesabaran.
Agar mampu mencapai kemajuan. Setuju?
Ubah dulu dong.
分
Zul, sebenarnya kita ini di mana dan mau ke mana sih?
Kita masih akan menggali kisah-kisah inspiratif dari masyarakat yang berusaha memperbaiki sanitasi lingkungannya.
Wih, seru banget nih kayaknya ceritanya. Habis itu jalan-jalan lagi ya.
Loh, jangan nanti, sekarang aku akan ajak kamu jalan-jalan ke Desa Selindung.
Desanya bersih, udaranya segar, dan udah nggak ada sampah berserakan.
Sangat tertarik, aku yang duluan kalau gitu.
Kawan, tunggulah. Hei!
Kisah perubahan perilaku berawal di Kelurahan Selindung, Kecamatan Gabek, Kota Pangkal Pinang.
Wilayah ini merupakan salah satu pemukiman di perkotaan.
Meski begitu, dulunya sampah rumah tangga tak terkelola dengan baik.
Keprihatinan terhadap pengelolaan sampah ini menjadi alasan hadirnya program TPS 3R Kawa Begaweden.
Pembangunan dilakukan pada 2016 kemarin.
Biayanya menggunakan dana APBN tahun 2016 senilai 400 juta rupiah.
Nah, kalau untuk operasional TPS 3R sendiri dijalankan oleh KSM.
kepala kepala kepala
kepala kepala kepala
kepala kepala kepala
Sampai di
Jemput setiap hari secara bergiliran, setiap bulan warga hanya perlu membayar iuran Rp20.000 untuk pelayanan ini.
Tak seberapa nilainya dibandingkan manfaat yang diterima.
Sehari itu bisa berapa RT, Pak? Tiga.
3 RT itu satu RT bisa berapa rumah?
Oh, jadi bisa sekitar 120 rumah lah sehari, Pak ya.
Dan itu dari Senin sampai.
Pembangunan TPS 3R juga dilengkapi dengan berbagai fasilitas penunjang yang mumpuni.
Sehingga TPS 3R mampu terus memberikan pelayanan kepada warga.
Warga di sini langsung menerima ya Pak ya.
Begitu diajukan program, memangnya.
Kenapa, Pak? Emang masalah sampahnya gede banget ya di sini?
Masalah sampah ini kan masalah riskan, Pak, Bu.
Soal sampah nih kan.
Soalnya sampah ini tiap hari menghasilkan.
Tiap hari orang menghasilkan sampah.
Terutama sampah dari rumah tangga.
Rumah tangga ya, rumah tangga.
Jadi Pak, program yang ada di TPS 3R ini apa aja, Pak?
Yang utama sekali, yang pertama ya.
Mengambil sampah ke masyarakat. Oke.
Sudahnya memilah dan membersihkan.
Yang keempat lah ya, yang
Keempatnya kita bikin.
Biobol loh. Ada pesanan.
Atau filter.
memilah dan membersihkan
Filter. Sanimas tadi.
Oh, untuk Ipal. Ipal.
untuk pesan imas tadi
Kalau Bapak sendiri sebagai ketua KSM di sini,
Apa sih sebenarnya yang ada di benak Bapak?
Kenapa Bapak mau mengerjakan ini semua?
Ini apalagi kan urusannya sampah.
Sampah pasti kan orang udah konotasinya.
Wah, nggak sehat.
Terus kerjaannya juga kurang oke.
Saya ini berpikir masalah sampah ini.
Panggilan hati itu susah kalau udah panggilan hati ya, Pak ya.
Arti itu secara finansial memang jauh.
Tapi saya berpikir.
Negara sudah mengeluarkan anggaran begitu besar.
Jangan sampai KSM ini vakum.
Syukur alhamdulillah kalau ini.
Sampah-sampah yang baru dijemput langsung dipilah.
Sehingga tidak ada bau yang tersisa.
Sebagian besar sampah yang dihasilkan warga adalah plastik.
Sebagian akan dijual ke pengepul.
Sebagian lagi diolah menjadi media filter.
Atau perangkap bakteri untuk IPAL komunal.

Pembuatan biofilter ini dimotori oleh ibu-ibu PKK Selindung Den.
Cara buatnya ternyata gampang banget kok.
Apalagi kalau kita sambil seru-seruan kayak gini.
Terus ditekan menggunakan mesin.
Nah, selanjutnya tinggal dimasuk-masukin nih kayak gini.
Berapa banyak, Bu, yang dihasilin satu harinya?
Paling setengah ton kali ya.
Cepet sih, Bu. Kalau.
Biasa 1 ton itu 2 hari.
Berapa, Bu, yang dihasilkan per hari?
Lalu berarti kalau di total satu hari bisa.
Ribuan. Dibagi?
Dibagi kurang lebih 10 orang.
Orang per hari.
Langsung diambil dong sama ibu-ibu.
Enggak, saya iniin suruh tabungan.
Sistem tabungan itu.
Kok ada sistem tabungan sih, Bu?
Itu sistem.
iya biar itu tambahan ibu ibu lah
Itu buat tambahan ibu-ibu lah. Nanti di saat Lebaran atau ada keperluan mereka ambil gitu.
Gitu. Jadi ada sistem, wah.

Nantinya media filter ini akan dijual lagi ke program Sanimas di sekitar Bangka Belitung, Den.
Luar biasa ya, Ji.
Sedikit demi sedikit perubahan pun terjadi.
Semangat warga dan para penggerak PKK telah membuahkan hasil nyata.
Kalau dulu kan sampahnya kita tidak tahu bahwa sampah itu.
Bermanfaat ya.
Kalau dulu dibakar.
Sekarang kan udah tahu bahwa sampah itu ada manfaatnya.
Maka sekarang sampah itu bisa dibilah-bilah.
Yang basah, basah, yang kering, kering.
Setelah ada 3R ini, kita buangnya kita kumpulin.
Nanti di tempat itu yang diolah.
Tak hanya sampai situ, Den.
KSM dan PKK juga.
Berhasil mengembangkan lahan nursery dan pembibitan.
Pupuk yang digunakan di lahan pertanian ini merupakan hasil pengomposan sampah organik.
Usaha selaras dengan hasil Y.
Meski masih berskala kecil.
Namun semangat berubah mereka begitu besar.
Karena seberapapun usaha yang kita lakukan,
Akan berdampak nyata bagi lingkungan.
Eh, Den, tahu nggak, Den?
Perilaku ya, kalau kita ngomongin perilaku.
Itu dapat dikaitkan dengan gaya hidup, terus pola pikir dan juga sikap.
Nah, semua.
Itu dapat dilihat dari program KSM dan juga KPP yang digerakkan oleh masyarakat.
Betul sekali, Ji.
Dan mengubah perilaku dan kebiasaan itu.
Nggak perlu pikir terlalu jauh.
Cukup dimulai dari diri sendiri dulu.
Mau berubah nggak?
Nah, setelah udah berubah.
Jangan lupa ditularkan kebiasaan yang baik itu.
Kepada lingkungan sekitar kita.
Kayak aku menularkan kamu untuk mencabut rumput-rumput ini sekarang juga.
Biar sehat nih tanaman.
Masalahnya saya mau nanam lagi.
Ya kalau gitu.
Tanam yang banyak ya, Dan.
Oh, semua saya tanam.